Terlihat di rak minimarket yang berada di Jalan TMP Taruna Kota Tangerang kosong.
Riza menyebut harga minyak goreng di pasaran telah sesuai dengan ketentuan pemerintah pusat, yakni seharga Rp14.000 per liter.
Kami terus nanti berkoordinasi, ya, dan juga terus diupayakan dilakukan operasi pasar di beberapa tempat.
Tidak hanya memastikan ketersediaannya, tapi juga harganya agar terjangkau.
Meski begitu, Riza tak menampik jika di sejumlah tempat masih terdapat kekurangan stok minyak goreng.
Untuk itu, Riza mengaku akan melakukan evaluasi terkait hal tersebut dengan berupaya melakukan operasi pasar di beberapa tempat.